Ibu kandung di dua tempat berbeda tega membiarkan bayinya tewas.
Di Garut, sang ibu keji mencekik bayinya menggunakan celana dalam hingga tewas.
Sementara di Cimahi, bayi yang dilahirkannya di dalam toilet pabrik dibuang di atas genting.
TN janda asal Garut ini diciduk polisi lantaran membunuh darah dagingnya sendiri.
Pelaku tega menghabisi nyawa bayi yang dilahirkannya seorang diri dengan mencekik lehernya menggunakan celana dalam miliknya.
Setelah membunuhnya, jenazah bayi lalu dibungkus kantong plastik kemudian dibuangnya.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku berbuat keji karena malu melahirkan anak hasil hubungan di luar nikah.
Akibat perbuatannya, ancaman hukuman 20 tahun penjara kini menantinya.
Sementara di Cimahi, setelah melahirkan bayi seorang diri di dalam toilet pabrik, seorang buruh pabrik wanita ini membuang bayinya.
SE membuang darah dagingnya sendiri yang dibungkus kantong plastik ke atas genteng salah satu rumah warga.
Penemuan jasad bayi terungkap setelah pemilik rumah mencium bau tak sedap di bagian atap rumahnya.
Kami menerima laporan dari warga masyarakat bernama Ibu Esi.
Bahwa ada sumber bau di atap rumahnya, setelah dicek itu adalah kantong kresek warna hitam.
Berisikan bayi yang baru lahir yang diduga dibuang di atas genteng di atap rumahnya.
Pelaku mengaku tega membuang bayinya sendiri lantaran malu.
Melahirkan anak dari hasil hubungan di luar nikah bersama kekasihnya.
Tim Liputan, Transmedia.